Inilah film anak yang diproduksi tahun 19.
Berjudul Bintang Kecil.
Karya Wim Umboh dan Misbah Yusa Biran.
Kondisi fisik film yang sangat memprihatinkan.
Membuat Kemendikbud berinisiatif.
Memperbaiki film tersebut.
Sebagai upaya untuk menyelamatkan aset budaya.
Film menceritakan kehidupan anak.
Dari orang tua yang sibuk.
Dan kurang mendapatkan perhatian.
Bernama Maria dan Suci.
Hingga akhirnya orang tua mereka sadar.
Bahwa perhatian orang tua penting bagi anak.
Film ini sangat penting direstorasi.
Karena di dalamnya mengandung nilai-nilai budaya.
Yang tidak ternilai harganya.
Film Bintang Kecil tersimpan pada.
Arsip Nasional dan Sinematik Indonesia.
Pusat Pengembangan Perfilman Kemendikbud.
Langkah pertama yang dilakukan adalah.
Dengan melakukan pemulihan kondisi fisik.
Seluloid atau gulungan negatif film.
Kemudian melakukan scanning kopi positif film.
Dan tahap digital.
Memperbaiki visual dan audio film.
Restorasi ini menghabiskan dana.
Sebesar 1,4 miliar.
Dengan waktu 50 hari.
Dan dilakukan di Indonesia.
Kondisi gulungan film yang telah berusia puluhan tahun.
Dan prosesnya yang detail.
Membuat biaya yang dikeluarkan cukup mahal.
pembelajaran film ini memiliki
kekuatan yang sangat menarik
Kesulitannya mungkin dari materi aslinya, Pak.
Jadi materi aslinya ini kita harus temukan.
Yang memiliki kondisi terbaik.
Sedangkan kenapa ini direstorasi?
Karena kondisinya sudah hampir rusak.
Karena kopinya tidak tersimpan dengan baik.
Maka sebenarnya memerlukan waktu yang lebih lama.
Untuk melaksanakan restorasi ini.
salah satu pemeran film maria
mengaku gembira dengan
pemeran film ini memiliki
kekuatan yang sangat menarik
Mengaku gembira dengan adanya restorasi.
Film Bintang Kecil.
Ia berharap perfilman Indonesia bisa.
Lebih banyak menghasilkan film anak-anak.
Yang pasti senang sekali ya.
Karena saya juga udah sekian puluh tahun.
Nggak pernah lihat lagi.
Sudah coba beberapa kali cari-cari juga.
Memang nggak dapet.
Dapat di YouTube tapi nggak bagus ya gambarnya.
Jadi begitu dapat undangan.
Ini senang sekali.
Pusbang Film memiliki koleksi
Film layar lebar.
Dan telah merestorasi tiga film layar lebar Indonesia.
Darah dan Doa pada 2013.
Pagar kawat berduri, dan bintang kecil.